Jauh di belantara Jambi, hidup orang adat yang memilih menghindar dari hingar-bingar gerak zaman.
Sepenuhnya hidup menyatu dengan Halom Rimba Raya.
Mereka menjadi penjaga benteng terakhir ruang hidup mereka di Bukit 12.
Mereka menyebut diri sebagai orang rimba.
Perjalanan panjang kami tempuh.
Dari kota Jambi menuju ke Bukit 12 di Kabupaten Sarolangun membutuhkan waktu 6 jam menggunakan mobil.
Perjalanan dilanjutkan berjalan kaki menyusuri hutan belantara.
Saya sudah menempuh perjalanan selama 1 jam menuju ke Pisangkeraya.
Dan saya masih membutuhkan 3 jam lagi untuk berjalan kaki menuju ke salah satu daerah yang termasuk dari inti hutan tempat Tengganai.
Basmen tinggal dan saya akan menetap di sana selama beberapa hari.
Menjadi hutan terakhir orang rimba.
Dinamakan Bukit 12 karena bukit ini memiliki 12 undakan.
Di puncaknya, orang Rimba meyakini roh nenek moyang dan dewa-dewa bersemayam.
Kawasan ini ditetapkan sebagai hutan lindung pada tahun 2000.
Kelompok orang rimba lainnya hidup tersebar di kawasan Bukit 30 dan jalur lintas Sumatera.
Mereka hidup semi nomaden.
Hanya di rimba.
Mereka bisa menjalankan kepercayaan nenek moyang.
Ada larangan adat yang harus kami taati.
Kami tidak diperkenankan mengambil gambar genah atau rumah asli mereka.
Namun Tengganai Basement, tetua adat kelompok Tumenggung Grip, membolehkan kami mengambil gambar rumah asli yang sudah ditinggalkan.
Rumah asli orang Rimba terbuat dari kayu dan beratap daun.
Orang Rimba meyakini selalu saja ada malapetaka bila mereka melanggar kepercayaan nenek moyang.
Yoi bermacam-macam.
Pakan iyo bermacam-macam.
Kito sejenis apolah.
Kada pesumpah-pesumpah zaman nenek puyang.
Ado jugo nanti Empo Punggu.
Ado jugo yang tangkap buayo.
Ado jugo yang.
Apo tangkang limau.
Pesumpahon iyo inang pe ado-ado bisa akan rubakko.
Pasumpahon ia sejak dari nenek puyang kami.
Cara hidup mereka sederhana.
Berburu dan meramu.
Serta berpakaian menggunakan cawat atau kain penutup kemaluan.
Mencari getah jernang, rotan, sampai getah karet.
Semuanya disediakan hutan.
Orang rimba tidak beternak.
Alamlah yang membesarkan hewan buruan mereka.
Berkambing kijang, berkerbau tenuh atau tapir, dan bersapi rusa.
Cara hidup mereka dirupakan dalam sebuah seloko.
Bertubuh ongkok atau bermukim.
Berpisang cangkok atau bercocok tanam.
Beratap tikai yang berarti daun kayu.
Berdinding baner atau kulit kayu.
Melemak buah betatal atau memakan buah yang bisa dimakan di hutan.
Dan meminum air dari bonggol kayu.
Mereka mengenal pohon kelahiran.
Pohon yang menyimpan jiwa dan harapan.
Setiap kelahiran, orang rimba selalu menanam pohon sentubung untuk menanam ari-ari.
Inilah pohon sentubung itu.
Ada pula pohon sengerai sebagai perantara dukun memberi nama.
Setiap nama memiliki arti sebuah harapan.
Pohon ditebang, binasalah jiwa mereka.
Jadi pohon nang dua iyoi, yo dibuat satu nyawo manusia.
Jadi urang menumbang sengori misalnya.
memiliki lima ratus haru
500 hagu yo.
Isi. Lah kudundung, lah besak batang.
Tau. Oh, mante lebat dau.
Mendongeng adalah cara mereka menurunkan ajaran kepercayaan nenek moyang.
Malam itu, Tengganai Basement mengingatkan kembali adat leluhur kepada.
Anggota kelompoknya yang baru.
mendongeng adalah cara mereka menurunkan ajaran kebarang
Ya.
Dongeng bercerita soal dewa-dewa mereka.
Orang Rimba menganggap harimau dan gajah sebagai dewa pelindung.
Membuat tali yang untuk mengolok ko iyo beberut, bepinti.
Membuat induknya bisa angai, kita bisa disengatnya.
Membuat kita bisa terjatuh.
Itu kena di dewa-dewa kayu.
Menjaga ajaran nenek moyang, orang Rimba memiliki hukum adat sendiri.
Mereka menamainya Pucuk Undang Nan 8 dan Teliti 12.
Aturan-aturan yang mengatur mereka itu ada Pucuk Undang-Undang 8.
Pucuk undang nan 8 itu 4 di atas, 4 di bawah.
Empat di atas adalah hukum yang mengatur atau yang paling fatal.
Yang ketika dilanggar, hukumnya itu mereka sebut hukum bunuh.
Nah, hukum bunuh di sini maksudnya adalah si pelanggar itu akan dikenai hukum denda 500 keping kain.
Jika tidak terbayarnya, tidak terlunasinya, dia akan diusir, dikucilkan dari kelompok tersebut gitu.
Adat dan kepercayaan orang rimba menyatu dengan hutan.
Meski begitu, Taman Nasional Bukit 12.
Bukan tanpa ancaman.
Ancaman yang kita hadapi saat ini adalah tekanan terhadap kawasan.
Dalam bentuk perambahan untuk kebun dan ladang.
Kemudian ada juga beberapa bagian kawasan yang terjadi illegal logging.
Pencurian kayu terutama di bagian utara kawasan.
Itu masuk di Kabupaten Batanghari.
Sedangkan untuk perambahan itu lebih banyak di bagian barat kawasan.
Masuk di Kabupaten Tebo.
Hidup di bawah sawit, tumbuhan yang tak berarti apa pun bagi kepercayaan mereka. Tumbuhan.
Pokoknya kalau belum kembali tanah dan kami itu belum awak mundur. Biar nyawa awak.
Masuk pengadilan mana awak sanggup. Aida, mun awak dalam kebenaran itu awak tidak takut. Pokoknya kalau belum kembali tanah dan kami itu belum awak mundur. Biar nyawa awak berangkat. Masuk pengadilan mana awak sanggup. Suara itu mewakili rasa frustasi ribuan orang rimba karena kehilangan hutan adat mereka. Orang rimba tanpa rimba. Rasa frustasi muncul karena orang
Orang rimba tantang pahamu atau dilarang menantang berkelahi.
Malapetaka datang bersama dengan ditandatanganinya hak pengelolaan hutan atau HPH di awal tahun 1995.
Satu persatu pohon ditumbangkan.
Hilangnya hutan mengubah wajah mereka.
Mereka hidup dalam konflik.
Sewaktu pembukaan hutan itu, tidak ada minta izin sama suku anak dalam, tahu-tahu digusur habis.
Kan samo dengan itu.
Waktu itu mengungsi ke mana, Pak?
Itu kan di mana hutan kita udah dirusak, itu kita lah mengungsi. Geser, Sampai habis.
Sampai habis, Pak. Aja.
Sudah jadi kayak ini.
Nah, langsung ketetapan cuman inilah gantian apa hutan itu.
Untuk menetap kayak.
Gantian hutan itu hak milik orang.
Menetap kayak ini masih juga mengganggu.
Nah, masih juga marah.
Jadi perbumi penduduk asli di sini, tanah warisan dari bapak saya, dari nenek saya di mana?
Itulah. Situasi seperti ini, bagaimana bapak-bapak ini mengajarkan cerita leluhur, dongeng-dongeng leluhur ke anak-anak?
Apa masih itu?
Ya kalau itu dongeng-dongeng waktu zaman dulu.
Apa masih diturunkan ke anak-anak dengan situasi yang sudah berubah seperti ini? Tidak ada sedikit.
Ya, itu sebenarnya itu waktu menurunkan dongeng-dongeng.
Itu bukan dongeng.
Sebelum hutan kami habis.
Tapi kalau hutan kami lah habis kayak ini, mana bisa lagi dia mau cerita.
Udah lama tuh.
Sikar adalah tumenggung orang rimba di wilayah Sungai Mandelang, Kabupaten Merangin.
Masih hutan itu masih ada.
Kami berobat seperti kami melahirkan atau sakit-sakit yang lain itu cukup ubat pada hutan.
tanaman tanaman dari nenek

Tanaman diri.
tanaman tanaman dari anak anak
Dari
Sekitar 4.000 orang rimba di Jambi, hampir separuhnya kehilangan hutan adatnya.
Konflik terjadi dengan pemilik perkebunan sawit dan masyarakat sekitar.
Kurun waktu 1997 sampai 2011, tercatat ada 14 orang rimba tewas dibunuh.
Di daerah air panas itu komunitas sehariannya kan mencari brondol.
Mereka tidak ada pilihan lain untuk mencari hidup.
Jadi mereka memungut sawit-sawit yang jatuh, kemudian dikumpulkan dan akhirnya dijual.
Dan itu menurut perusahaan merupakan kegiatan yang ilegal dan itu terlarang menurut mereka.
Anggun, aktivis Komunitas Konservasi Indonesia atau KKI Warsi, mengadvokasi orang rimba merebut kembali hutan adat mereka.
Siang itu, ia mendatangi Meti.
Pemimpin orang rimba di areal perkebunan sawit di Desa Suban, Kabupaten Sarolangun.
Pernah Bapak diancam sama orang PT? Wah, pernah. Ah, apa ya? Katanya kalau belum awak ke mati.
Ngadu kaatayan, ngadu kaatayan.
Itu diancamnyo nak dibunuhnyo awak iko. Iyo.
Awak itu mak awak lah ngadu kasayan.
Kalau pemimpin tidak mau ngadu keasaian, awak lah ngadu.
Saya awak lah ndak diancamnyo, nak dibunuh.
Cerita yang sama dialami orang rimba di Sungai Ulak, Kabupaten Merangin, yang hidup berpindah karena terus diusir.
Ya, jadi komplitnya itu rasanya kita sudah tidak senang lah.
Nempat-nempat di lokasi orang.
Sekitar seminggu atau 2 minggu kita diusir, suruh pindah lain gitu.
Jadi untuk mengajukan anak-anak kita untuk sekolah itu nggak bisa, Pak.
Tidak ada lagi pohon sentubung.
Tidak ada pula pohon serangai.
Kondisi jiwa orang-orang rimba yang lahir itu musnah.
Bayi-bayi mereka pun terlahir tanpa pohon sakral itu.
Pondok kayu berubah menjadi sudung yang beratap terpal.
Mereka terjebak di lahan yang dahulunya adalah hutan adat mereka.
Keluar berarti meninggalkan tradisi atau tetap bertahan di bawah sawit yang melahirkan malam.

Orang rimba diperlakukan bak hama sawit.
Hidup menggelandang, mereka diburu.
Ya, brondolan ini, Pak.
Yang jatuh-jatuh di paret diambil anak-anak, masih juga dia ribut.
Mau ngancam-ngancam kami anak suku dalam penduduk asli sini.
Dan yang lain hidup mengemis di jalanan.
Pada 2015 yang lalu, 13 orang rimba meninggal akibat anomali ruang hidup mereka.
Mereka sulit melangon.
Melangon adalah tradisi orang rimba mengobati kesedihan mereka dengan berpindah jauh dari tempat tinggal mereka semula.
Pemerintah daerah belum memiliki solusi permanen.
Pemerintah lebih menganggap adat istiadat mereka dengan kata primitif.
Ketimbang kearifan lokal.
Kami memperhatikan masyarakat suku anak dalam dengan program-program kami.
Misalnya memberikan bantuan bibit ya.
Kemudian peternakan juga.
Supaya perekonomian mereka juga terus membaik dari waktu ke waktu.
Nah, dengan terjadinya adanya konflik.
Apakah suku anak dalam dengan pihak dari masyarakat di desa.
Ataupun dengan di perusahaan.
Tentu kami fasilitasi.
Fasilitasi dari Pemkab dulu.
Ketika ini tidak bisa selesai.
Tentu kami akan ikut membantu dari pemerintah provinsi.
Nah, apabila ini ada dengan perusahaan.
Apalagi dengan ada HGU-nya, segala macam segala macamnya.
Itu kami koordinasi dengan kementerian.
Pada dasarnya kan ini negara hukum.
Jadi kami akan berpedoman kepada aturan ini.
Jadi supaya juga hak dari masyarakat.
Kesukaan dalam ini juga jangan sampai dicurangi.
Hutan adalah medium mereka menggapai religiusitas mereka.
Dalam Seloko Orang Rimba.
Ada rimba, ada bunga.
Ada bunga, ada dewa.
Tidak ada rimba, tidak ada bunga.
Tidak ada bunga berarti tidak ada dewa.
Setiap bulan atau cuma sebulan sekali.
Wabarakatuh.

Tua. Dan saya.
Budaya. Itu, Bu. Ya, ada yang langsung, jadi kalau ada kawanan.
dan juga orang orang lainnya
Langsung saja tanya-tanya.
mereka juga berpikir
mereka juga berpikir
Tidak sedikit.
Generasi muda orang rimba yang sama sekali tidak tahu.
Bagaimana wujud rimba sebenarnya.
Mereka terpaksa hidup menyesuaikan dengan himpitan zaman.
Dahulu, orang Rimba mengenal jenang dan waris.
Orang yang ditunjuk sebagai penghubung orang rimba dengan dunia luar.
Fungsi jenang dan waris pun memudar.
Memilih berinteraksi langsung dengan orang luar yang mereka sebut sebagai orang terang.
Di hari-hari pasar.
Banyak orang rimba keluar dari hutan untuk berbelanja.
Wilayah orang Rimba meliputi tanah Garo di Pangkal Waris.
Tanah Serenggam di ujung Waris.
Dan air hitam di tanah Bejenang.
Batas batas wilayah itu mulai sirna karena berubahnya tutupan hutan.
Begitu juga dalam hal keyakinan.
Tidak sedikit orang rimba yang terpaksa memeluk agama yang diakui pemerintah.
Hanya karena ingin tetap bertahan hidup.
Orang Rimba sadar.
Untuk bersaing, mereka harus memahami arus zaman.
Mereka pun mulai bersekolah.
Remaja orang rimba yang memutuskan memeluk agama agar bisa bersekolah.
Sejak beralih memeluk agama.
Nama Betulus diganti menjadi Daud.
Ia kini duduk di bangku kelas 1 SMP.
Ia bertekad menggenggam pendidikan tinggi.
Apa yang membuat kamu, orang tua,
Itu akhirnya mengizinkan sekolah.
Kalau menurut.
Saya.
Pendidikan itu sangat penting.
Nah, tapi meskipun lebih penting pendidikan itu.
Saya merasa walaupun saya mau pengen pendidikan itu Di luar. Di luar.
Tapi kalau adat istiadat kami orang dalam.
Tetap kami jaga gitu.
Ataupun kami pelajari.
Kalau cita-cita saya dulu itu.
Mau pengen jadi guru.
Tapi saya bukan berarti mau jadi guru itu untuk ngajar di luar, bukan.
Suku seperti kami anak suku dalam gitu.
Tidak sedikit anak orang rimba yang dihitan.
Orang tuanya lah yang meminta anaknya memeluk agama.
Sedangkan si orang tua.
Tetap pada keyakinan nenek moyang.
Anak anak mereka hidup layak.
Selayaknya anak-anak orang terang.
Ada orang rimba yang memilih meninggalkan kepercayaan nenek moyang.
Namun tidak sedikit yang memilih agama.
Hanya sebagai syarat mendapatkan kartu tanda penduduk.
Ini kan ada kolom agama.
Nah, itu pilihan sepinta.
Karena mau beralih agama atau untuk syarat aja di sini?
Sebenarnya kalau di KTP ini.
Memang agama itu kita milih sendiri.
Karena itu cuman sebagai apa?
Saran aja.
Supaya dapat KTP.
Supaya kita dapat KTP.
Tapi sebenarnya kita tidak melakukan agama.
Tetap agama kepercayaan.
Agama kepercayaan.
Nanti kalau misal mau ngurus KTP baru lagi?
Kan boleh ini sekarang kepercayaan.
Nah, nanti kolomnya mau ditulis apa ini?
Tetap kepercayaan gitu.
maunya tetap kepercayaan
Kepercayaan ya.
Kepercayaannya orang rimba gitu. Orang rimba gitu.
Yang mereka lakukan itu hanya untuk bertahan hidup.
Hutan tak lagi menjadi rumah yang ramah bagi mereka.
Invasi perkebunan sawit dan tambang mengubah wajah rimba mereka.
Nah, ini saya pikir juga menjadi PR.
Bagi pemerintah juga.
Bagaimana bisa menyediakan sumber penghidupan yang sustain bagi orang rimba gitu loh.
Yang mereka punya pola budaya mereka sangat kuat dengan hutan.
Ketika hutan sudah berubah menjadi area perkebunan HTI apa pun sawit.
Jadi mereka sulit untuk bertahan hidup.
Jadi budaya hari ini berubah karena memang tuntutan dari.
Daya dukung ekologi yang sudah sangat minim gitu.
Atau kita membuat rumah. Biasanya kalau pas setiap bulan atau cuma sebulan sekali meneta apa ya, meneta.
Orang Rimba ingin melepas stereotip kata kubu.
Yang berarti jorok menurut pengertian orang Melayu.
Melalui radio komunitas Benor FM.
Anak-anak orang rimba mengudara, menghapus cap negatif.
Menyuarakan kearifan lokal.
Dan arti hutan bagi mereka.
Nanya-nanya langsung saja kan.
Radio menjadi sarana komunikasi yang menjangkau mereka.
Sampai ke pelosok hutan di Bukit.
Menurun aku sangat baik sekali karena aku selalu ingat laju.
Dukung pan yang makin ambu.
Sepinta menjadi pemuda orang rimba yang mempelopori anak-anak rimba.
Menjadi penyiar di Benor FM.
Tugasnya tidak mudah.
Menularkan ilmu ke anak-anak rimba lainnya.
Agar bisa menjadi penyiar radio.
Pendekatannya itu biasanya kita lebih mendekati seperti.
Kita mengajarin gimana cara untuk mengomong gitu.
Yang kedua, bagaimana dia harus bisa memakai komputer.
Atau untuk mencari lagu atau seperti apa kan.
Nah, itu memang menurut kita itu sangat apa tuh?
Sangat susah sekali.
Karena anak-anak Rimba itu kebanyakan yang udah belajar di radio ini.
Memang kebanyakan anak-anak yang kecil.
Kadang-kadang dia itu belum sekolah gitu.
Jadi tidak bisa baca tulis.
Lewat radio, mereka berkomunikasi sekaligus mengedukasi.
Informasi pendidikan sampai kesehatan disuarakan.
Upaya ini untuk membuka kesadaran orang rimba akan pentingnya.

Penelitian lembaga Ejikmen menunjukkan.
Sepertiga populasi orang rimba positif hepatitis B.
Angka prevalensi malaria pun cukup tinggi.
Kesadaran mereka terhadap kesehatan mulai tumbuh.
Kini mereka bisa mengakses fasilitas kesehatan.
Meskipun tak memiliki KTP.
Puskesmas di sekitar orang rimba tinggal.
Memiliki data nama dan asal kelompok orang rimba yang berobat di sana.
Kartunyo.

mereka akan menjadi orang yang lebih baik

Dan begitulah hikayat orang rimba.
Hikayat penuh perjuangan.
Mengembalikan hutan yang menjadi denyut nadi peradaban yang mereka bangun.
Dari generasi ke generasi.
Bakti dan kepatuhan mereka pada kearifan nenek moyang.